Program vaksinasi tahap kedua telah dimulai di berbagai daerah.
Jika pada tahap pertama vaksinasi COVID-19 menyasar para petugas medis,
Maka tahap kedua program vaksinasi COVID-19 ini menyasar warga lanjut usia di atas 60 tahun dan para pekerja publik.
Pada 17 Februari lalu telah dilakukan vaksinasi massal pedagang di Tanah Abang.
Selanjutnya, vaksinasi COVID-19 tahap kedua ini akan dilakukan secara bertahap di 7 provinsi di Jawa Bali.
Sebagian besar vaksin yang telah disetujui hingga saat ini adalah vaksin dua dosis.
Di mana dosis kedua diberikan sekitar 14 hari setelah suntikan yang pertama.
Sama seperti kebanyakan vaksin, vaksin virus corona disuntikan di lengan atas.
Namun, tahukah Anda kenapa suntik vaksin dilakukan di area lengan?
Menurut Dr. Diani Kusumowardani, vaksin COVID-19 disuntikan dalam otot tubuh atau intramuskular. Sebetulnya bisa aja misalnya di paha atau
Sehingga lengan atas menjadi bagian yang paling tepat untuk penyuntikan vaksin.
Selain itu, lengan atas memiliki otot yang cukup besar dan lebih sedikit lemak dibandingkan paha maupun bokong.
Sehingga diharapkan efek pasca vaksin lebih cepat terjadi.
Jadi vaksin COVID ini memang harus disuntikan ke dalam otot atau istilahnya intramuskular.
Nah, yang paling baik adalah memang di lengan atas, karena di situ ototnya cukup besar, tebal, dan tidak banyak lemaknya.
Sehingga penyerapannya bisa lebih bagus.
Sehingga kemudian efek yang diharapkan itu bisa lebih cepat terjadi.
Sebetulnya bisa aja misalnya di paha atau di bokong ya, tapi kan kalau di daerah itu selain sulit untuk di apa namanya dilakukan penyuntikan di situ.
Karena harus buka-buka pakaian misalnya ya, itu juga ada jaringan lemak yang lebih banyak.
Dr. Diani menambahkan.
Penyuntikan dapat dilakukan baik di lengan kiri maupun kanan.
Hanya saja ada kemungkinan tangan terasa pegal pasca penyuntikan.
Sehingga disarankan penyuntikan tidak dilakukan pada bagian tangan yang paling sering digunakan.
Penyuntikan vaksin yang kedua kalinya pun dapat dilakukan di lengan yang sama pada penyuntikan awal maupun lengan yang berbeda.
Vaksinnya sendiri adalah Sinovac. Asalkan bagian tubuh tersebut tidak sedang terluka atau kotor.
Tim Liputan CNN Indonesia.